Ayo kita ke sana, kita tolong yuk. Ayo, ayo, ayo. Ya Allah, kenapa lagi tuh? Aduh, Bang. Sakit nih, Bang. Kantong gue dong, Bang. Ah, badan Abah juga.
Sakit, bumi gede banget sih, berat. Oh, cepetan deh lo, angkat gue nih ya. Bukannya ngangkat gue, lo tolongin lo. Aduh. Aduh. Kejepit dah ke sendal gua. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Kenapa bisa jatuh berdua-duaan begini sih?
Waduh, ini baru gue demen ngeliatnya nih. Ini namanya saling dukung. Mertua sama menantu solid.
Bagiin ke ibu-ibu.
Ini kan salah satu cara untuk mencari pahala di bulan yang

Ngelarang. So GR nih jadi orang. Umi itu cuman kepengen pergi bareng ame Rum, nganterin nih langsung bawa kue ame makanan ke masjid. Ye.
Tungguin ya, Umi ambil mukena dulu ya.
Cepat ya, Mi.
Ya udah, taruh di situ aja.
Alhamdulillah ya, hari ini kita rezeki berlimpah.
Tuh, ini dari gue nih semuanya nih. Lu cobain masing-masing.
Ah, ada ilah buatan diri nih.
Bu Haja Maimunah, ayah boleh nanya bentar kagak?
Apa benar Rahmadi SA gagal?
Jadi menantunya Haja Maimunah.
Naga-naganya Haji Maimunah rugi bandar nih.
Rumana udah ditinggal sama Robi, nggak jadi pula sama Rahmadi.
Ya nggak sih, Ibu-ibu?
Pok, jangan ngomong begitu, maaf ya.
Lagian ini kan masjid.
Yang tadinya kita harus tadarusan malah jadi ngomongin orang.
Ah, udah deh, Rodi.
Lo kagak usah ngebelain gue.
Gue tahu tuh semua paling gue gosipin dari lo.
Kok Bu Haja Maimunah mikirnya kayak gitu sih?
Ya jelas dong. Gosip soal itu siapa lagi yang bocorin?
Kalau kan yang punya kepentingan.
Umi, Umi jangan ngomong kayak gitu dong, Umi. Ini kan masjid.
Udah deh diem rum ah.
Ini juga nyangkut dengan kebaikan harga.
Diri lo.
Bu Haja Maimunah.
Ayah dengar bukan dari Bu Haji Rodia.
Tapi no dari biang gosip si Atike.
Buat jodoh dia mah kagak ngomong apa-apa.
Ibu punya berita gembira buat kamu.
Berita apa sih, Bu?
Ibu punya calon istri lagi untuk kamu.
Tadi kan ibu ke pengajian.
Terus ibu dikenalin sama anaknya teman ibu.
Yang ikut pengajian sama ibunya.
Ibu juga punya anak.
Duda punya anak dua.
Mau gak dikenalin?
Soalnya auranya terlihat istri pengabdi keluarga.
Maaf banget ya, Bu.
Ibu lihat sendiri kan, Ramadi ini lagi sibuk banget, Bu.
Kamu sih kelewatan ya, Di.
Masa waktu sedikit aja gak ada sih buat ibu?
Karena ibu omongin ini juga buat masa depan kamu.
Ibu cuma pengen nanya gimana menurut kamu.
Ramadi lagi males ngomongin masalah itu dulu, Bu.
Ibu ngerti kan?
Kamu sama aja keras palanya sama bapak kamu, tau gak?
Enak nih jalan pagi pas kayak begini nih. Ya elah.
Olahraga jalan terus biar kita fit.
Kalau bisa sering-sering tiap pagi.
Berat ya badannya Jon ya?
Enggak kok, Nya. Kan sekalian Jonny juga olahraga pagi, Nya.
Enak ya, jalan-jalan pagi begini.
Udaranya segar, badan kita jadi enak, terus nafas juga jadi lega.
Iya, besok-besok kita olahraga paginya sama emak.
Ntar jalanan penuh sama keluarga kita aja dong.
Kayak mau tawuran gitu.
Lihat tuh bah si Rodia tuh bah.
Didorong sama si Joni pakai kursi roda.
Keliwatan Rodiah.
Pakai didorong anak kecil lagi.
Kagak boleh tuh, tuh nyiksa tuh.
Aduh, kenapa lo Rodie?
Manja apa? Malesin jalan.
Bukan Bu Haja, ini Joni yang nyuruh kok.
Biar Joni sambil olahraga.
Bilang aja lu disuruh Rodiah, ya kan?
Kagak, Pak Haji.
Ini tuh Joni yang mau.
Jonny juga kuat kok.
Kalau Pak Haji nggak percaya, sini.
Pak Haji Johnny Gendong.
Ah, lo sok kuat lo, anak kecil juga lo.
Gue tahu kenapa lo didorong begitu.
Lo pasti ngiri sama gue kan supaya bergaya begitu.
Deh, kalau dulu gue lagi sakit.
Tapi sekarang nih, gua ogah pakai gitu-gitu.
Jauh, jauh, jauh, jauh, jauh. Gua geli.
Terserah Bu aja mau ngomong apa.
Ya udah Jun, kita pergi aja dari sini yuk.
Iya, Nyak. Ini juga kesel.
Masa pagi-pagi udah ketemu petasan kretek?
dasar anak pungut
Oh, gitu tuh Mbak tuh.
Kalau udah skala aja deh kabur deh tuh.
Dia yang pengecut.
Dari tampangnya aja kagak punya nyali.
Haja Maimunah kenapa tuh?
Ya Allah, kenapa lagi tuh?
Kantong gue dong, Pak.
Badan Abah juga sakit.
Umi gede banget sih.
Lo angkat gue nih ah. Bukannya ngangkat.
Aduh, ya Allah.
Kenapa bisa jatuh berdua-duaan begini sih?
Ngomong doang lu, ayo cepet bantuin dong nih, ayo. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Gak kuat, gak kuat.
Aduh, kaki gue.
Aduh, gak bisa bergerak nih kaki gue nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Hah?
Biar pakai kursi roda aja ya. Iya deh. Enggak.
Nggak usah.
Gua gak mau pakai bekas orang.
Bu Haji kagak boleh gitu.
Orang nawarin baik-baik kok malah dikatain.
Ntar Bu Haji ketularan loh.
Ya udah, nggak apa-apa ibu-ibu.
Ayah udah enakan kok didorong sama si Joni.
Sakit juga nih, aduh ya Allah.
Gede tapi bloon.
Tuh, rasain kan?
Jangan sok tahu.
Kalau mau ditawarin pertolongan malah belagu.
Tahu tuh Haji Maimunah.
Orang lagi kesusahan, ditolongin malah menghindar.

jalan lagi yuk
ibu ibu kurang ajar lo
bukan nolongin gue malah nyumpain
sampai jumpa lagi
Yuk.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi